Ya, ternyata kamu jago juga soal kucing. Aku ikutin Lauri aja kok. Lagian, ibu itu.
udah udah tante udah gak usah dilanjutin ya
kita bakal minta maaf ke cewek itu
tapi bukan karena cinta merasa bersalah
Di mana sih, Ma? Aku cuma di sini main sama kucing sama Naura.
Juga kali Arka. Kinta, kucingnya tuh ada di sini. Sikap kamu aja yang keterlaluan.
Kenapa kamu sampai nendang makanannya kayak gitu? Aku mau sekarang kamu.
Kinta, kenapa sih? Kenapa kamu jadi berubah kayak begini sih?
Udah, Tante, udah gak usah dilanjutin ya. Kita bakal
Minta maaf ke cewek itu. Tapi bukan karena
Cinta merasa bersalah. Karena
Cinta sama Arka. Naura, buka pintunya Naura. Naura, tolong buka ini, aku Arka. Naura. Naura. Naura. Ngapain kamu
Cari Naura di sini. Dia ada di belakang.
Lihat tingkah Arka.
Jadi aneh begitu semenjak gadis kampung itu tinggal di sini.
Makanya tante pengen sekali Arka cepet-cepet nikah sama kamu.
Supaya nggak terusan kampung.
Naura. Siapa yang
Aku kok, Arka, aku.
Kan.
Pantas tidur di
Kamu jangan bohong sama aku.
Aku tanya sekali lagi.
Siapa yang suruh kamu pindah ke kamar ini?
Mama yang suruh.
Kenapa sih, Ma?
Naura itu di sini sebagai teman aku.
Kenapa Mama pindahin dia ke sini?
Jangan salahin mama dong.
Dia sendiri yang mau.
Jadi biasa tidur di balai. Dia nggak bisa tidur di spring bed.
Nanti gatel-gatel, iya kan?
Betul kan, Naura?
Ya udahlah Arka, gak usah diributin lagi.
Setiap orang itu pasti udah terbiasa sama lingkungannya masing-masing.
Kalau kamu mau dia nyaman di sini.
Ya kamu kasih dong kambing kek atau ayam gitu di kamarnya.
Biar dia berasa di kampung.
Kamu mau
Ini alasannya. Arka, Arka tunggu. Ini semuanya gara-gara kamu.
Ngapain sih kamu nanya-nanya urusan pribadinya Arka?
Jangan-jangan kamu deketin anak saya ya?
Saya nggak ada maksud.
Saya nggak mau dengar alasan kamu ya.
Kalau kamu deketin anak saya, Arka.
Arka itu adalah calon suami Kinta.
Tante heran deh sama dia.
Kok bisa-bisanya sih dia?
Dia peduli banget sama anak itu.
Padahal kan dia cuek.
Kok bisa ya?
Arka lagi pakai acara.
Ngasih tahu alasannya dia gak mau pacaran.
Atau gini aja, Tante.
Kita usir mereka semua dari sini.
Biar Arka gak terpengaruh lagi.
Itu bukan ide yang bagus.
Kalau kita sampai mengusir anak kampung itu.
Anak kampung itu pasti akan mendapatkan simpati dari Arka.
Dan Arka akan mencari ke mana-mana.
Itu yang Tante gak mau.
Iya bener juga sih.
Tapi gimana caranya?
Biar Arka gak perhatian lagi sama cewek.